Cynthia akan pergi dari rumah ini.
Kemasi barang-barang kamu.
Semuanya jadi berantakan.
Semenjak orang tua itu ngebuka matanya.
Sekarang please jujur sama mama.
Kenapa jadi begini sih?
Kenapa jadi kamu yang tersingkir?
Mama tanya aja sama Om Rafiq.
Ini kalian mau apa sih?
Saya harap Anda tenang.
Saya di sini buat ngobatin Anda.
Obatin apa? Saya nggak sakit, dok. Saya bukan pasien.
Pegang Ki.
Ayah, saya bukan Iya, saya tahu.
Saya mohon Anda.

Lepasin!
Saya harap Anda tenang.
Saya mohon jaga dia dengan baik. Jangan sampai dia lepas lagi.
Karena kalau sampai dia lepas, itu bisa membahayakan dirinya sendiri ataupun orang lain.
Kondisi dari gadis itu memang sangat memprihatinkan.
Dia agresif dan kasar.
Yang saya takutin adalah kalau dia melukai diri dia sendiri ataupun orang lain.
Itulah yang saya khawatirkan, dokter.
Jadi gimana menurut dokter?
Dengan melihat riwayat skizofrenia dalam keluarganya itu.
Apa bijak kalau membiarkan kehamilannya itu berlanjut?
Kita akan pikirkan itu nanti.
Ini ada surat-surat yang mesti Pak Firman tanda tangani.
Ya, terima kasih, dok. Sama-sama.
Saya tidak butuh dokter.
Kamu sudah pergi tinggalin saya untuk selamanya.
Kamu sudah hianati persahabatan kita.
Kenapa kamu harus pergi duluan?
Seharusnya kamu bawa saya mati sama-sama dengan kamu.
Tega kamu, Sylvia.
Kamu mengusir keluarga Darman.
Mereka itu adalah saudara saya.
Kamu tidak pantas mengusir mereka.
Seharusnya kamu melindungi dia.
Kenapa kamu biarkan dia pergi?
Kamu harus lindungi dia.
Kamu tahu di mana dia sekarang?
Sudah saya

Kamu tidak tahu kan?
Papa sangat mengandalkan kamu.
Saya tidak mau lihat muka kalian lagi di sini.
Pergi kalian semua dari sini.
Kalian.
Apa yang terjadi dengan Pak Arta?
Jelas sekali sangat membahayakan kesehatan.
Bahkan emosi dan kejiwaan beliau.
Hanya keajaiban Tuhan yang bisa membuktikan.
Bahwa Pak Arta masih bisa berjalan sampai hari ini.

Dengan kasus yang sama yang dialami Pak Arta.
Ini tidak akan sanggup.
Beliau tidak akan bisa sanggup bertahan.
Dengan kondisi seperti ini terus.
Pak Arta tidak akan bisa sanggup berada dalam kondisi seperti ini terus-menerus.

Selalu ada dorongan emosional yang tidak terkontrol.

Pak Arta harus kembali ke rumah sakit.
Untuk mendapatkan perawatan yang lebih intensif.
Cynthia, Tante.
Mau minta sesuatu sama kamu.
Sesuatu apa ya, Tante?
Sekarang juga kamu harus pergi dari rumah ini.
Apa? Aku pergi dari rumah ini.
Cynthia, kamu tahu kan Om Arta itu keadaannya seperti apa sekarang?
Dia belum sehat banget.
Dokter bilang Om Arta itu tidak boleh mendengarkan sesuatu yang mengagetkan.
Kalau sampai kaget lagi bisa.
Aduh Cynthia, tolonglah. Sekarang juga kamu pergi, ya.
Sampai kondisi Om benar-benar pulih sekarang juga.
Kamu pulang ya ke rumah kamu.
Kamu tinggal sama mama kamu.
Nanti kalau keadaan Om sudah sehat.
Tante akan bilang kepada Om tentang pernikahan kamu dan Afif.
Tante, Cynthia mohon jangan.
Iya, Kak. Cynthia akan pergi dari rumah ini.
Kemasi barang-barang kamu.
Kenapa sih semuanya jadi berantakan?
Semenjak orang tua itu ngebuka matanya.
Sekarang please jujur sama mama.
Kenapa jadi begini sih? Kenapa jadi kamu yang tersingkir?
Mama tanya aja sama Om Rafiq.
Dia yang maksa aku untuk balik ke rumah ini.
Om, aku mau tanya sama Om.
Sebenarnya Om itu ada di pihaknya siapa sih?
Pura-pura baik di depan Tante Sylvia dan maksa aku buat balik ke rumah ini.
My sweetheart, benar apa yang dikatakan Cynthia?
Biar Cynthia, Ma, yang jelasin.
Pak Arta, si tua bangka itu.
Dengar berita kalau sahabatnya itu meninggal. Dan dia nggak koma.
Terus kenapa sekarang harus takut dengar berita kalau aku sama Afif itu udah menikah?
Ini tuh bener-bener aneh, mah.
Aku rasa Om Arta sama Afif tuh udah merencanakan sesuatu.
Di rumah sakit.
Mereka ngobrol berdua dan mengusir yang lainnya untuk tunggu di luar.
Alah, diam kamu, diam!
Aku tahu apa yang kulakukan.
Membawa kamu pulang ke sini adalah satu-satunya cara agar rencana kita dapat terus berjalan.
Begitu Mas Arta sadar, dia akan langsung menanyakan Bella dan seluruh keluarganya.
Dan kita semua tahu betapa dekatnya Mas Atta dengan keluarga mereka.
Kalau sampai mereka tahu, Mas Arta tahu soal Cynthia sekarang ini, semua usaha kita akan sia.
Dan Afif, anak penurut itu.
Kalau dia mau disuruh menceraikan Cynthia sekarang, berantakan semua usaha kita.
Sekarang bukan waktu yang tepat untuk menjalankan rencana kita.
Kita harus mundur selangkah.
Nanti pelan-pelan kita rencanakan lagi, kita cari kesempatan.
Pasti akan berhasil.
Tapi please, aku gak mau gagal ya.
Gak mau gagal.
Kamu tenang aja.
Sekarang lebih baik kamu ikut aku ketemu Kak Sylvia.
Aku gak mau.
Aku gak mau ketemu sama Sylvia.
Sylvia itu udah ngusir anak aku.
Kalau dia melihat kamu, dia akan terus teringat bahwa dia bersalah sama kamu.
Dia sudah mengusir Cynthia.
Dan kita harus manfaatkan itu. Kita ingatkan terus akan rasa salahnya.
Suatu saat itu akan berguna buat kita.
Alah, semua jadi ribet kayak gini.
Kenapa nomor Bella nggak bisa dihubungin ya?